Pihak Istana Kepresidenan memberikan tanggapannya terkait cat baru pada pesawat Kepresidenan Republik Indonesia.
Istana memastikan anggaran cat ulang pesawat kepresidenan tidak mengganggu anggaran penanganan pandemi COVID-19.
Hal ini disampaikan tenaga ahli utama kantor staf Presiden Ali Mokhtar Ngabalin di Istana Kepresidenan Jakarta Selasa siang.
Dirinya menjelaskan pengecatan pesawat kepresidenan tersebut merupakan rangkaian dari perawatan dan pemeriksaan menyeluruh. Iya.
Pada pesawat yang telah berusia 7 tahun itu.
Ngabalin juga memastikan anggaran untuk perbaikan dan pemeliharaan sekitar 2,1 miliar rupiah sudah dialokasikan sejak 2019.
Sehingga tidak mengganggu anggaran penanganan pandemi COVID-19.
Seperti diberitakan melalui akun sosial media pribadinya di Twitter.
Pengamat penerbangan Alvin Lee menyebut pengecatan ulang pesawat kepresidenan yang menelan biaya besar sebagai hal yang tidak bermanfaat.
Dari 2019 alokasi anggarannya, tidak saja cat.
Tapi dua tadi yang abang bilang itu adalah selain perbaikan besar, dan yang kedua overhaul, dia mesti melakukan pemeriksaan.
Ya, jadi karena itu kalau hanya diangkat saja narasinya untuk cat 2 miliar, 1 miliar jadi ribut nanti.
Tetapi ini kan ada pemeriksaan besar yang dilakukan ya.
Ingat, sudah 7 tahun dan ini adalah pesawat kepresidenan.